LL, bocah kecil bernasib malang yang diduga menjadi korban kebiadaban kedua orang tua.
Telah mendapatkan perawatan medis di Rumah Sakit Umum Dr. Murjani, Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur.
Berdasarkan pemeriksaan petugas medis, hampir di sekujur tubuhnya nampak luka memar.
Serta luka berdarah di bagian kening sebelah kanan dan pipi kirinya.
Bahkan tulang tangan kiri korban patah.
Kakek sang bocah berharap polisi menghukum seberat-beratnya pelaku penganiayaan.
Harapannya dengan pelaku apa Pak? Apakah dihukum seberat-beratnya?
Hukum seberat-beratnya, Pak ya.
Nggak tega lihat cucunya seperti itu, Pak.
Bocah berinisial LL ini ditemukan warga dalam kondisi memprihatinkan.
Dan ditinggal oleh ibu kandung dan calon ayah tirinya di sebuah warung.
Di Jalan Kopi Selatan, Kecamatan Mentawa Baru, Ketapang, Kabupaten Kotawaringin Timur.
Polisi akhirnya berhasil membekuk kedua pelaku pada Senin kemarin.
Di kawasan Jalan RTA Milono, Kota Palangkaraya.
Saat ingin melarikan diri ke kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Dua orang terduga pelaku penyiksaan anak berinisial H dan A.
Dari pemeriksaan awal, terduga pelaku H yang merupakan ibu kandung korban.
Mengakui perbuatannya lantaran kesal terhadap anaknya.
Guna pemeriksaan lebih mendalam terkait kasus penganiayaan anak tersebut.
Petugas Ditreskrimum Polda Kalimantan Tengah akan menyerahkan dua orang.
Terduga pelaku ke Satreskrim Polres Kotawaringin Timur. Alasannya hanya kesel ya, karena si korban ini selalu bikin susah diatur, bikin kesel ya. Itu saja sementara pengakuan untuk nanti akan didalami lagi oleh penyidik dari Polres.
Kasus penganiayaan terhadap anak terungkap setelah warga Baamang.
Kabupaten Kota Waringin Timur menemukan seorang bocah berinisial LL.
Dalam keadaan memprihatinkan.
Sekujur tubuhnya terdapat luka lebam pada Minggu kemarin.
Selain melaporkan ke polisi, warga pun sempat merekam keadaan korban.
Hingga videonya viral di dunia maya.